Pemda Daerah Istimewa Yogyakarta tengah menyiapkan rencana bila penerbangan internasional mulai dibuka.
Menurut Dinas Kesehatan DIY, regulasi ini untuk mengantisipasi mudiknya para pekerja migran Indonesia dari luar negeri.
Jadi memang ada regulasi yang menerapkan bahwa setiap WNA dan WNI yang masuk ke wilayah Indonesia itu.
Harus mendapatkan perlakuan evaluasi atau karantina selama 5 hari.
Tentu saja teman-teman di 10 hotel yang ada ini kita bantu untuk siapkan diri.
Pembayun menambahkan setidaknya ada dua persiapan yang dilakukan.
Yaitu melakukan vaksinasi pekerja sektor perhotelan dan lokasi isolasi mandiri.
Telah terverifikasi tim Dinas Kesehatan dan Dinas Pariwisata setempat.
Sementara itu, setidaknya 10
Hotel telah menyatakan kesiapannya menjadi lokasi isolasi mandiri.
Rencananya biaya isoman ini akan ditanggung warga sendiri.
Isolasi mandiri ini kami bisa menerima apabila ya tamu itu menunjukkan hasil PCR atau antigen yang negatif, bukan positif.
Kalau itu menunjukkan positif, bukan ranahnya kami untuk menerima.
Isolasi mandiri, tapi di rumah sakit atau shelter yang ditunjuk oleh pemerintah.
Salah satu pengelola hotel yang akan menjadi lokasi isolasi mandiri menyambut baik rencana ini.
Pasalnya warga yang melakukan isoman, kondisinya justru dianggap lebih sehat.
Karena dipastikan sudah dibekali surat bebas COVID-19 dan beberapa kali menjalani screening kesehatan.
Sebelum naik pesawat mereka sudah di scanning, di airport sudah di scanning.
Masuk hotel sudah di scanning.
Di dalam hotel mereka tidak boleh keluar sama sekali, ketat, sampai dia check out.
Sebelum check out pun dicek ulang.
Jadi repatriasi itu setahu saya itu sangat clean karena check-in-nya pun dipisahkan, Mas, sebetulnya.
Pihak hotel mematok harga yang bervariasi untuk isolasi mandiri selama 5 hari.
Harganya berkisar 500 ribu hingga 6 juta rupiah.
Tergantung kelas hotelnya dari non bintang hingga bintang.
Jumlah hotel kemungkinan bertambah.
Karena kondisi ini dianggap bisa meningkatkan pendapatan hotel.
Tim Liputan CNN Indonesia, Daerah Istimewa Yogyakarta.